Dan kembali di CNN Indonesia Today, epidemiolog dari Griffith University Australia, Dicky Budiman menyebut
Varian baru virus corona asal Afrika Selatan Omicron 1,3 kali lebih cepat menular daripada varian Delta.
Menanggapi hal itu, Wakil Ketua Komisi 9 DPR, Melkiades Laka Lena.
Mengingatkan pemerintah agar memperketat pintu kedatangan ke Indonesia dan melakukan teknik whole genome sequencing.
Diki Budiman mengatakan varian baru Omikron 1,3 kali lebih cepat menular dibandingkan varian Delta.
Bahkan WHO telah menyatakan Omicron sebagai variant of concern yang merupakan kategori tertinggi varian virus corona.
Terkait dengan penularan, gejala penyakit, serta risiko menginfeksi ulang dan mempengaruhi kinerja vaksin.
Selain itu, Diki menjelaskan Omikron dapat mengurangi efikasi vaksin dan antibodi penyintas.
Sehingga disiplin menerapkan 5M serta konsistensi melakukan testing dan tracing menjadi amunisi melawan COVID-19.
Hal serius yang harus diwaspadai, diantisipasi, karena meskipun kita belum bicara masalah keparahan dan fatalitas.
Ketika satu varian itu cepat menular, lebih efektif menginfeksi, maka jumlah orang yang terinfeksi akan sangat banyak. Ya.
Proporsinya dan apalagi kemampuan dari Omikron ini adalah melakukan juga reinfeksi.
Membuat orang yang sudah pernah terinfeksi bisa terinfeksi lagi.
Orang yang sudah divaksinasi tapi belum lengkap vaksinasinya, kemudian juga sudah melebihi dari durasinya, ya.
Atau lebih dari 7 bulan, ini akan sangat rentan untuk terinfeksi.
Wakil Ketua Komisi 9 DPR, Melkiades Laka Lena pun meminta pemerintah memperketat pintu masuk ke Indonesia.
Dan melakukan pemeriksaan whole genome sequencing terhadap WNI dan WNA dari luar negeri.
Yang pertama tentu pencegahan di karantina masih harus dilakukan dengan lebih tegas ya, tanpa kompromi.
Jadi di pintu-pintu masuk tanah air, khususnya di pintu masuk udara.
Yang kedua juga untuk khusus PCR yang dilakukan kepada para baik WNI atau WNA dari negara-negara yang terkonfirmasi Omikron ini.
Itu harus dilakukan dengan pola PCR yang.
Dan juga harus kalau boleh lebih cepat lagi hasilnya, jangan pakai yang PGS biasa yang agak lama tuh. Tapi.